Warga Desa Ujung Serdang, Kecamatan Tanjung Morawa, Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Memprotes pembuatan kuburan massal COVID-19 di tempat mereka.
Karena takut virus dapat menular pada warga.
Warga juga khawatir tak ada lagi yang membeli hasil panen produksi pertanian mereka.
Karena berasal dari desa yang menjadi lokasi kuburan massal meninggal karena COVID-19.
Warga juga menyesal sedikitnya sosialisasi pembangunan kuburan massal COVID-19 di desa mereka.
Karena hanya 13 orang warga penggarap yang bercocok tanam di lahan XPT Perkebunan Nusantara II.
Yang dijadikan kuburan massal yang dimintai persetujuannya.
Ditambah dengan sejumlah anggota Badan Perwakilan Desa atau BPD.
Luasnya lahan kuburan massal yang direncanakan seluas 15 hektare.
Dari rencana awal 5.
lima belas hektare juga diprotes warga
Karena lokasi itu akan dijadikan satu-satunya lokasi kuburan massal.
Bagi warga Deli Serdang yang meninggal karena COVID-19.
Hari ini kita ingin buktikan, benar nggak yang 15 hektar itu?
Apa memang 15 hektar itu yang diambil oleh Pemkab?
Tapi kenapa di surat dari Pemkab kok nggak 15 hektar?
Kok 5 hektar? Kalau kemudian tetap dilanjutkan pemakamannya dijadikan ini, seperti apa sikap masyarakat?
Masyarakat tetap akan menolak.
Menyikapi tuntutan warganya, Kepala Desa Ujung Serdang yang menemui pengunjuk rasa menyatakan.
Menerima aspirasi warga dan akan meneruskannya kepada gugus tugas.
Percepatan Penanganan COVID-19 Kabupaten Deli Serdang.
Karena gugus tugaslah yang menetapkan lahan ex PT Perkebunan Nusantara II itu.
Jadi kuburan massal COVID-19.
Kepala Desa Ujung Serdang, Jenda Ingata Barus,
Tak bersedia memberi keterangan pada awak media karena mengaku masih trauma.
Dengan aksi unjuk rasa warganya.
Sementara itu, Ketua Badan Perwakilan Desa Ujung Serdang, Budi Sembiring menyatakan.
Menggarap lahan yang dijadikan kuburan massal sudah setuju dan diketahui BPD.
Ini adalah program Pemkab tingkat 2.

Kita sudah rapat di sini dengan pemerintah desa, diikuti juga oleh mereka, bahwa kita.
Mari duduk bersama, kita sampaikan ke tingkat yang lebih tinggi.
Dalam hal ini Pemkab tingkat 2.
Pemerintah Kabupaten Deli Serdang menyiapkan lahan kuburan massal COVID-19.
Setelah semakin banyak warga Deli Serdang yang meninggal dunia akibat COVID-19.
Bahkan pemerintah Kota Medan mengaku lahannya semakin berkurang.
Karena semua jenazah yang meninggal dunia di Kota Medan.
dikebumikan di kuburan masal covid sembilan belas di kawasan silangkar medan
bahkan pemerintah kota medan mengaku lahannya semakin berkurang karena semua jenazah yang meninggal dunia di kota medan
Meski mereka berasal dari kabupaten atau kota lain.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.